Bang Doni, Rocky dan Bung Haris tadi sudah mengatakan sepesimis itu.
Reformasi menentukan pijakan awal masa depan yang kurang baik bagi demokrasi.
Ya, saya kira tidak mungkin lah gara-gara formasi setitik rusak demokrasi sebelanga.
Formasi ini baru bekerja 100 hari, sementara Economy Intelligence Unit sudah menilai satu tahun.
Jadi ya tidak tepatlah dikatakan 100 hari ini menyumbang kerusakan satu tahun gitu ya.
Dan ingat bahwa Economic Intelligence Unit juga melakukan pengukuran di 2017.
Dan ada peningkatan meskipun sedikit.
Kemudian yang kedua, kalau dibandingkan dengan Malaysia, memang Malaysia baru saja mengalami euforia demokrasi seperti kita pasca Soeharto.
Dengan runtuhnya UMNO dan dipicu oleh korupsi Prime Minister Najib gitu.
Tentu saja ada semacam semangat publik yang tinggi tentang demokrasi.
Sementara Indonesia setelah reformasi misalnya mengalami berbagai persoalan.
Terutama mayoritarianisme yang ganas di akar rumput ini.
Dan dilema penegakan hukum.
Karena begitu persoalan-persoalan ini nggak diselesaikan, persoalan persekusi dan lain sebagainya.
Yang dimainkan sentimen agama.
Mau ditindak, dikira kemudian ini melawan agama dan sebagainya.
Ada dilema-dilema semacam ini di proses penegakan hukum dalam menegakkan demokrasi.
Mesti diingat, kebebasan, kesejahteraan, dan keamanan itu harus ditarik satu nafas.
Jangan melihat satu kondisi yang lain.
Kesejahteraan itu kan meningkatkan kualitas kualitas kebebasan.
Orang bodoh, orang miskin pendapatnya tuh saja ya berbeda dengan orang yang berpendidikan dan berkecukupan gitu.
Kalau orang pendapatnya sudah baik, tidak hoax, tidak ada konflik.
Jadi tarikan nafas ini jangan lihat kesejahteraan dulu, keamanan dulu.
Ini saya kira paradigma yang harus di.
Bang Doni, seberapa penting dan seberapa yakin Anda formasi, tentu saja Anda pasti bilang yakin.
Formasi ini tidak menyumbang kemerosotan, malah membuat tarikan napas ini bisa terwujud.
Apa alasan penting Anda bisa yakinkan publik?
Yakin.
Saya tidak yakin formasi ini.
Pak Jokowi akan selalu mengevaluasi.
Ingat bahwa Jokowi itu gemar reshuffle.
Jadi saya kira seluruh anggota kabinet itu dalam kondisi darurat.
Kalau tidak perform, kalau tidak menumbuhkan ya apa namanya demokrasi, ya tidak meningkatkan kualitas kebebasan dan keamanan.
Ya tentu saja akan ada pergantian di tengah jalan.
Kita saja di kantor staf presiden hanya 6 bulan kontraknya.
Jadi kalau 6 bulan saya tidak perform, ya saya bisa satu ketika berpindah di tempat duduknya Pak Rocky.
bu rokyana melihatnya bagaimana
Gini, betul bahwa coba saya lebih teliti mengungkapkan fakta itu ya. 2017.
Angka indeks demokrasi kita lebih baik dari.
Lebih baik dari 2017 itu. Benar Don itu. Tetapi itu digabung lebih buruk dari 2015. Jadi jangan
Salah bahwa Economist melakukan survei dengan parameter 2015. 2015 kita di atas Malaysia. Oke.
Nah, sekarang dia turun. Jadi pertanyaannya kenapa justru turun? Kan soalnya adalah bukan kita.
Tuntut apa yang sedang dilakukan Jokowi untuk menghasilkan demokrasi. Salah. Jokowi ada ketika.
Sistem, udah demokrasi. Jadi kalau dia merosot sekarang, pertanyaannya kenapa merosot? Ya bisa keterangan.
Macam-macam. Ya karena intoleransi di mana-mana, karena sentimen agama segala macam. Tapi faktanya.
Jokowi tidak bisa mengolah citizenship. Kan dia presiden itu, dia tidak bisa mengolah, menghasilkan.
Suasana di mana orang jadi toleran. Melihat Bang Doni yang kurang yakin juga sebenarnya dengan
formasi ini bisa menghasilkan keadaan yang lebih baik dari jokowi dan jokowi juga bisa menghasilkan
Dan merawat demokrasi. Apakah ini tanda-tanda memang presiden salah pilih orang?
Dengan formasi ini, Bung Doni pun kurang yakin katanya bahwa ini bisa menegakkan demokrasi.
Yang Anda baca sinyal apa, Bung Rocky, kalau melihat kayak gini? Ada sinyal-sinyal lain?
Betul tadi Ihsan Lolemba benar bahwa ya Jokowi itu tawanan dari oligarki, tawanan.
Dari partai. Jadi kalau Saudara Doni tadi menganggap nanti ya bisa reshuffle, itu mengandaikan presidennya.
Otonom. Kan itu cita-cita otonom, tapi fakta politiknya kan dia tidak otonom. Beliau tidak.
Otonom. Karena itu tidak mungkin dia reshuffle. Jadi masalahnya adalah kemampuan dia untuk
Mengatasi keadaan atau facticity dari sistem kepartaian kita, plus kemampuan dia untuk duel.
Atau deal dengan oligarki, tidak ada, tidak punya. Jadi kita mesti mulai dengan fakta.
Itu bahwa beliau tidak punya kapasitas untuk mengkondisikan partai supaya betul-betul menghormati.
Sistem presidensil dan dia tidak punya ketangguhan untuk duel dengan oligarki. Kalau orang-orang partainya.
Bagus dan bisa menunjang rawatan demokrasi, itu kan juga bisa saja. Ya bisa.
tiga ribu tiga ratus tahun ke depan kalau anda pergi ke wipo bung doni silakan tanggapin menurutnya ya jadi sekiranya sudah kalibralen presiden bahwa dia mengatakan itu adalah kesempatan untuk mengobati oligarki yang tersebut yang sangat penting untuk yang tersebut yang penting untuk mengobati oligarki yang tersebut dan yang penting untuk menunggu dan berhubungan dengan itu
Sekali berdialog dengan presiden bahwa dia mengatakan ini periode terakhirnya.
Jadi memang dia ingin meninggalkan legacy dan legacy itu butuh misalnya dukungan dari kabinet yang solid.
Artinya apa? Ya dia sudah nothing to lose sebenarnya.
Politik akomodasi dilakukan untuk ya membuat dukungan politik itu solid.
Tetapi ingat bahwa demi legacy, demi sesuatu yang ingin diwariskan ke presiden berikutnya.
Tentu saja ya apa namanya reshuffle itu suatu yang tidak tertutup begitu.
Pun ketika menterinya dari partai politik tertentu, dari kekuatan oligarki tertentu.
Presiden saya kira sekarang sudah berpikir bagaimana ya di periode kedua ini kabinetnya bekerja solid.
Karena dia ingin mewariskan sesuatu yang baik buat bangsa ini. Dan ini.
Kode kayak ini seperti kode mau evaluasi seperti Bung Doni ini.
Kalau dari kalimat Anda, enggak juga?
Yang tahu hanya presiden dan Tuhan Yang Maha Esa.
Oke, kalau bicara politik akomodasi, Bung Haris, banyak yang senang, banyak yang tidak senang.
Rocky salah satu yang nggak senang ketika ada lawan politiknya yang kuat sekali selama dari tahun 2014.
Kemudian bisa bergabung atas nama politik akomodasi untuk bisa bersama sama membangun bangsa.
Katanya membangun bangsa Nggak ada urusan senang nggak senang.
Saya selalu anggap itu nggak masuk akal.
Oke, kita akan dengarkan dulu apakah kalimat ini dari orang yang pernah menjadi lawan Presiden Jokowi itu masuk akal apa enggak?
Membantu Presiden Republik Indonesia khususnya di bidang menjaga kedaulatan.
Menjaga keutuhan wilayah.
Dan menjaga keamanan.
Ya, kalau tanpa itu.
Kontribusi lawan politik Jokowi dengan bergabung.
Politik akomodasi itu apa sih manfaatnya?
kemudian presiden jokowi
Presiden merangkul lawan politiknya gitu, Bung Doni.
Untuk kalau nanti Bung Rocky pasti punya penjelasan soal itu.
Apa sih yang kita rasakan sekarang dengan presiden merangkul banyak orang termasuk lawan politik terberatnya selama 5 tahun terakhir?
Saya kira alasan utama Pak
dan manfaatnya sudah kerasa belum bung doni
Mengakomodasi Prabowo ya.
Kalau alasan sekundernya jelas ya.
Karena dia ketua umum Gerindra atau partai yang cukup besar juga yang akan bisa menjadi dukungan politik di parlemen.
Tapi alasan utamanya memang Pak.
Prabowo ini memang sosok yang sangat memiliki gairah terhadap soal-soal pertahanan gitu.
Dan pikiran-pikirannya memang dianggap Pak Jokowi bisa membantu pembangunan pertahanan Indonesia.
Tetapi tentu saja betul ya ada kontrol di sini.
Presiden tetap aja menjadi panglima tertinggi.
Kemudian ya civil society juga harus melakukan kontrol.
Tapi saya kira alasannya utama.
Karena memang Pak Prabowo ini sosok yang ya ketika berbicara mengenai pertahanan memang memiliki konsep yang menurut Pak Jokowi cukup bisa ditanggungjawabkan gitu.
Dan dampaknya positif untuk pemerintahan ke depan.
Membantu sesuatu yang bolong yang ada di pemerintahan Jokowi gitu dengan kehadiran Pak Prabowo ya.
Ya kita lihat misalnya persoalan Natuna kemarin.
Ya kan kita tahu bagaimana ya kapal-kapal Cina bisa leluasa masuk ke zona ekonomi eksklusif kita.
Radar, drone, dan lain sebagainya.
Pak Prabowo punya konsep yang bagus untuk menjaga kedaulatan teritorial kita.
Kenapa tidak, Bung Rocky?
Gini ya, pertanyaannya bukan mengapa presiden mengakomodasi Prabowo.
Itu bukan poin, demokrasi bukan itu poinnya.
Poinnya adalah apa ongkos demokratik dari masuknya Prabowo ke dalam kabinet?
Ya, ongkosnya tidak ada oposisi yang mengkonsolidasi suara publik.
Jadi demokrasi berhenti justru karena Prabowo masuk ke dalam kabinet.
Kan inti demokrasi adalah ada pikiran alternatif yang diartikulasikan melalui oposisi.
Kan itu soalnya tuh.
Jadi bukan soal Natuna, bangsa itu bertahan kalau ada pikiran alternatif tersedia di dalam keadaan krisis.
Sekarang pikiran alternatif itu tidak ada tuh.
Karena tidak ada partai alternatif.
Partai yang setiap saat me-watch pemerintah tuh.
Dengan kata lain, tanpa oposisi maka justru krisis demokrasi bisa berlangsung setiap saat tanpa kemampuan kita untuk membayangkan apa yang akan terjadi.
Karena konfrontasi akan berlangsung di jalan dengan istana tuh.
Jadi fungsi oposisi hilang, itu artinya demokrasi merosot.
Itu salah satu yang diukur oleh.
Efek sampingnya dari politik akomodasi atau masuknya Prabowo.
ya sekarang yang terjadi
Apa yang Anda rasakan?
Lebih baik yang saya lihat daripada yang saya rasakan itu.
Yang saya lihat adalah keakraban tetap tidak tumbuh.
Cebong versus kampret tetap berlangsung.
Keresahan sosial berbasis politik identitas berjalan terus.
Jadi ongkos itu trade off antara masuknya Prabowo dengan berhentinya keakraban berwarga negara.
Tidak bisa diasuransikan pada kasus Natuna itu.
Itu high politics, itu adalah soal global di situ.
Jadi harus lihat dengan jernih supaya ada pikiran yang metodologis.
Saya ingin supaya Saudara Doni balik pada cara berpikir metodologi.
Dulu saya ajarin pada dia itu bertahun-tahun.
Ongkos demokrasinya tadi kalau kata Bung Rocky.
Terlalu mahal untuk tukar tambah dengan Natuna katanya.
Jadi saya harus mengajarkan Mas Rocky.
Soal metodologi sekarang jadinya.
Jadi kalau kita lihat ya.
Apa namanya, dengan masuknya Prabowo tentu saja ada cost ya.
Tapi cost ini ya tentu saja ya kita mesti lihat apakah memang dia betul-betul membahayakan demokrasi.
Tadi Mas Rocky bilang sendiri, cebong kampret masih terus berlangsung.
Artinya kan masih ada oposisi di situ.
Dan ingat bahwa dalam sistem demokrasi yang sempurna ada cross cutting loyalties, bisa ke Prabowo.
Partai politik itu ya logikanya adalah elektoral.
Kalau dia mendukung polisi pemerintah tapi buruk bagi elektoralitas, tentu saja lebih baik dia akan membela elektoralitasnya.
Dan ini hanya berlangsung sampai 2022, Bos.
Kalau saya lihat 2022, setelah 2 tahun menjelang 2024, ini peta politik berubah semua.
Yang tadinya koalisi jadi oposisi, ya, atau sebaliknya masuk karena kepentingan-kepentingan tertentu.
Jadi ini tidak bisa dilihat secara hitam putih.
Ya, oposisi itu abadi dalam satu sistem demokrasi.
Baik sembunyi-sembunyi maupun terbuka seperti Mas Rocky.
Saya kira biasa saja.
Jadi kekhawatirannya terlalu berlebihan?
Saya coba pahami kekacauan pikiran itu ya.
Kalau kita bicara tentang cross cutting loyalties.
Dia justru bekerja bila tidak ada akomodasi.
Tidak diakomodir oleh kekuasaan.
Jadi dari konsep aja berantakan cara berpikir Doni itu.
Kalau kita bilang basis sosialnya ada oposisi dengan sendirinya.
Tapi kita bicara tentang sistem politik.
Kalau saya misalnya bicara kritik habis-habisan itu.
Itu oposisi di dalam gagasan.
Tapi tidak dalam perimbangan kekuasaan.
Harus ada partai yang mengimbangi itu.
Kecuali saya punya partai, tiga empat partai.
Nah, ini pelajaran pertama bagaimana saudara Doni yang barusan masuk di KSP.
Udah terkontaminasi dengan kekacauan pikiran itu kan.
Jadi dia nggak bisa lagi terangkan apa yang dimaksud dengan partai oposisi.
Dan fakta oposisi.
Yang beroposisi bisa.
Rakyat kalau harga BBM naik pasti beroposisi.
Tetapi artikulasinya diucapkan oleh siapa? Oke.
Jadi itu soalnya tuh.
Jadi itu bab satu di dalam teori politik dasar itu kan.
Bu Noni, saya kasih kesempatan ya untuk menanggapi deh.
Ya, kalau kita lihat dinamika parlemen sekarang.
Kita lihat partai-partai mendukung pemerintah.
Berapa banyak yang akan mendukung sepenuhnya program-program pemerintah?
Ya, keras sekali partai-partai pendukung pemerintah.
Apa namanya, bungkusnya adalah
Tapi isinya sebenarnya oposisi.
Karena kita lihat partai ini logikanya adalah logika elektoral.
Jadi tidak bisa dikatakan bahwa begitu koalisi.
Ya, begitu pendukung.
Maka akan seterusnya begitu.
Karena kita lihat dinamika di parlemen lah.
Belum lagi nanti ada undang-undang ibu kota negara.
Ya, dan lain sebagainya.
Ini pasti akan ada dinamika-dinamika.
Dan tidak bisa dikatakan bahwa hanya PAN dan PKS yang akan oposisi.
Bisa saja Gerindra masuk ke sana nanti.
Dan tergantung isu bahkan malah ya.
Tergantung isu PD.
Kita lihat ada Pansus, ada Panja, Jiwasraya.

Periode kedua Presiden Jokowi dengan format politik, sistem politik, produk hukumnya, dan apa namanya.
Ya kalau kita lihat perilaku politik yang terjadi di elit.
Seberapa optimis atau justru kebalikannya?
Melihat penegakan hukum dan pemberantasan korupsi.
5 tahun berikut.
Ada banyak pergantian.
Jadi saya berharap sebetulnya KSP itu jangan sekedar jadi semacam public relation dari presiden.
Itu fungsi dari jurubicara.
Nah, Doni akhirnya juga masuk di dalam langgam yang sama.
Jadi PR-nya presiden.
Padahal dia mesti olah kebijakan, ajukan sebagai argumentasi alternatif kan.
Kan itu kan.
Jadi ini saya kayak denger Doni kayak denger model lain dari Ngabalin gitu.
Kalau Ngabalin dia defensif.
Sama juga akibatnya tuh.
Jadi poinnya nggak ada itu.
Kan ya Pak Jokowi tidak mungkin.
Ya memang tidak mungkin gak ada orang yang dengan intensi untuk merusak KPK.
Tetapi akibat yang kita lihat sekarang menunjukkan bahwa Jokowi memang ingin merusak KPK tuh.
Kan Omnibus Law.
Dibikin.
Dalam upaya untuk memungkinkan investasi.
Dewas diangkat, didudukkan di bawah presiden.
Kan kalau presiden tidak ingin merusak KPK.
Dia nggak akan dudukkan KPK itu di bawah jabatan dia.
Di bawah tutorisasi presiden.
Itu salah presiden atau salah Bang Taufik dan kawan-kawan di parlemen?
Taufik tuh bikin legislasinya.
Dia cuma bikin legislasi.
Tapi kekuasaan akhirnya ada pada presiden.
Saya terangkan dulu ya soal ini nih.
Jadi Saudara Doni jangan sampai saya anggap saudara pakai sorban juga.
Kayak Ngabalin gitu kan.
Kita mau betul-betul memeriksa persoalan.
Jadi jangan defensif.
Jangan apologetik gitu.
Dewas sampai sekarang orang nggak mengerti kenapa perselisihan di dalam kasus Harun.
Wah, segala macam.
Nggak bisa selesai.
Ada saling amputasi di dalam KPK sendiri kan.
Tidak ada keterangan yang koheren di situ.
Demikian juga istana.
Nggak ada keterangan.
Jurubicara presiden nggak bisa terangkan sesuatu.
KPK nggak bisa ke.
KSP nggak bisa terangkan sesuatu.
Ruang kosong apa yang terjadi?
Ruang kosong ada di otak kepala negara.
Karena nggak ada konsep tentang apa yang mesti dilakukan dalam kasus Beli ini.
Tadi Anda barusan terangkan, Pak.
Pak ya, Pak Menteri itu adalah Dewan Pimpinan Pusat PDIP juga tuh.
Kalau kita baca psikologi terbalik, justru presiden kasih sinyal bahwa ya memang susah karena dia adalah pengurus partai mayoritas.
Kan bawah sadar presiden akhirnya terucap kan.
Jadi kita baca itu seterusnya.
Lebih penting dari itu.
Hukum di Indonesia itu bukan akibat dari konsepsi keadilan.
Tetapi akibat dari instruksi politik.
Itu juga dalam soal KPK pemberantasan korupsi itu.
Jadi kita ingin agar supaya jangan bicara normatif tentang hal yang secara deskriptif kita lihat setiap hari. Gitu.
Jadi kalau kita bilang ya korupsi dengan sendirinya akan hilang 10 tahun ke depan.
Itu lihat nanti. Sekarang problemnya apa gitu.
Kan kita tahu bahwa karena hukum itu adalah instruksi politik.
Bukan konsepsi keadilan.
Maka kita tahu apa yang terjadi di balik meja birokrasi, di balik meja parlemen.
Yaitu transaksi keuangan.
Di balik tembok istana.
Jadi kita ingin agar supaya kita buka persoalan ini.
Dengan kemampuan untuk melihat di mana hal yang masih bisa kita perbaiki itu.
jadi kalau defensif terus
itu artinya memang ya pertanyaannya
apa yang kita lakukan
Artinya memang ya pertahanan lemah.
Kipernya udah berkali-kali bobol.
Oke, Bang Doni deh, jawab dulu deh sebelum ke.
Ya, jadi saya tidak bicara normatif.
Saya mengakui secara deskriptif ada kekisruhan manajerial di dalam KPK pasca undang-undang baru.
Jadi saya katakan masih ada sekitar 9 peraturan turunan yang belum selesai setelah undang-undang itu.
Ya, yang mengatur ya organisasi tata kelola.
Dewas dengan komisioner dan sebagainya.
Ini belum ada.
Dan ini harus dikerjakan secepatnya tentu saja.
Sehingga saling mengunci, miskomunikasi.
Kemudian persoalan persoalan yang menghambat penegakan hukum.
Seperti yang kita saksikan baru-baru ini itu bisa dihindari.
Jadi sekali lagi saya tidak defensif, saya tidak PR-ing ya.
Saya menjelaskan apa adanya sesuai dengan kenyataan yang ada.
Dan seperti Rocky tadi bilang bahwa.
Ini masih bisa diperbaiki.
Jadi kita tidak melihat bahwa ini adalah akhir dari segalanya.
Karena esokan akan datang.
Saya mau kasih kesempatan teman-teman mahasiswa untuk bisa berpendapat.
Ada yang mau tanya?
Boleh tanya apa saja asal jangan nama-nama ikan ya. Saya jaga
Nama saya Jaga Satrio Jati.
Saya Ketua Himpunan Arsitektur dari Universitas Trisakti.
Pertanyaan saya terkait Kamisan.
Sudah 13 tahun Kamisan berjalan.
dua periode berjalan
Dua periode Pak Jokowi menjabat.
Apakah Kamisan akan berlangsung menjadi suatu budaya atau kultur?
Atau akankah di periode kali ini?
Pak Jokowi akan menuntas habiskan persoalan pelanggaran HAM sesuai janji beliau.
Itu pertanyaan saya terkait progresnya. Oke.
Terima kasih, tepuk tangan untuk teman-teman mahasiswa Trisakti.
Saya sebelum nanti Bung Doni jawab.
Saya mau ke Bung Rocky dulu.
Tapi saya mau menunjukkan sesuatu.
Dua headlines berita mengenai HAM di era ini.
Menko Polhukam mengatakan Mahfud MD bersikukuh.
Tidak ada pelanggaran HAM di era Jokowi.
Next kita lihat ada pernyataan berikutnya yang juga terkait dengan HAM.
Ini Jaksa Agung yang mengatakan bahwa peristiwa Semanggi 1 dan 2.
Telah ada hasil rapat paripurna DPR yang menyatakan bahwa peristiwa tersebut.
Bukan merupakan pelanggaran HAM berat.
Itu dua statement penting dari dua pejabat negara tentang hak asasi manusia.
Dua-duanya nggak penting.
Di depan istana setiap hari Kamis.
Jokowi lihat sendiri dan dia diam gitu.
Jadi dia membiarkan tuntutan itu supaya tidak diproses.
Jadi poin saya adalah.
Dari awal memang.
Rejim ini tidak punya.
Bukan sekedar nyali.
Tetapi pengetahuan tentang apa itu hak asasi manusia.
Saya perhatikan Pak.
Mahfud berkali-kali gagal untuk mengerti ide dasar dari hak asasi manusia.
Jaksa Agung ya udah.
Dia bagian dari kekuasaan itu.
Tapi presiden juga begitu.
Bahkan dari awal.
Dari kabinet periode pertama.
Kabinet Jokowi Jusuf Kalla pertama.
Hak asasi manusia bukan prioritas kami.
Anda baca rekaman pers 10 tahun yang lalu.
Dan itu berlanjut sampai sekarang.
Jadi dari awal memang ide HAM itu.
Di luar kepentingan rezim ini.
Apalagi ditegaskan bahwa.
Demi pertumbuhan ekonomi.
Boleh halangi HAM.
Boleh hentikan demokrasi.
Tentu nggak begitu formulasi pers.
Basis pikirannya begitu.
AMDAL tidak diperlukan agar supaya investor masuk.
AMDAL itu pelanggaran HAM.
Jadi hak-hak baru pun.
Pemerintah nggak mengerti itu apa itu.
Hak hak baru masyarakat.
Jadi ya udah.
Payung hitam itu selama dia ada di depan istana.
Dia memayungi hak asasi manusia.
Tidak dianggap sebagai payung oleh presiden.
Presiden anggap itu sebagai hiburan kemisan aja tuh.
Jadi empati memang tidak ada.
Karena tidak punya kapasitas untuk memahami konsep pelanggaran HAM.
Saya mau ke Bung Doni langsung deh.
Separah itu kah presiden tidak punya komitmen?
Nggak ada dalam back mind presiden.
Kalau kata Bung Rocky tadi.
Ya, ada inisiatif untuk mengajukan kembali.
Rancangan undang-undang KKR ya.
Yang sempat ditolak waktu itu.
Kita memang belum masuk di prolegnas tahun ini ya.
Ada sedikit wacana mau dibuat perpres dengan.
Menghitung untung ruginya.
Tapi saya kira ada niat baik lah.
Untuk kita bisa membuka kembali.
Kejahatan-kejahatan HAM di masa lalu.
Siapa yang bersalah.
Bagaimana retribusinya dan lain sebagainya.
Ada niat itu.
Dan memang kita lihat ya.
Persoalannya adalah ya.
Ini melibatkan banyak stakeholders.
Ada stakeholder-stakeholder yang mengunci.
Upaya-upaya semacam ini.
Ya, baik di dalam maupun di luar.
Nah, ini saya kira pekerjaan rumah yang.
Saya setuju bahwa legacy selain infrastruktur.
Ya, selain ibu kota negara adalah penuntasan.
Pelanggaran HAM berat yang terjadi di masa lalu.
Saya kira itu apa namanya menjadi komitmen.
Pemerintahan Jokowi periode kedua ini.
Oke, dan presiden punya komitmen itu.
Tapi ada sesuatu yang mengunci sehingga.
Sesuatunya tidak semudah yang kita bayangkan.
ya kita tahu bagaimana
Seperti jelek seperti Rocky katakan.
KR akhirnya kandas waktu.
Apa namanya, berapa waktu yang lalu gitu.
Saya kira kita tahu siapa sebenarnya yang mengunci.
Ada kesulitan-kesulitan itulah yang memang harus di.
Apa namanya, disikapi dengan cukup tegas gitu ya.
Dan penuh rasa empati terhadap korban.
Pelanggaran HAM berat di masa lalu.